Dengan menggunakan bus sekolah, puluhan warga Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur.
Tiba di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran pada Minggu sore.
Warga ini terpapar COVID-19 pasca halal bihalal saat Lebaran kemarin.
Mereka tergolong dalam pasien tidak bergejala.
Total seluruh warga yang terpapar berjumlah 104 warga.
Lima di antaranya berusia lansia dan harus dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan intensif.
Pasien lainnya sudah lebih dulu dibawa ke RSDC.
Sementara 10 anak-anak yang orang tuanya negatif diizinkan untuk melakukan isolasi mandiri.
Sebelumnya warga RT 3 RW 3 Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur.
Terpaksa menjalani micro lockdown karena puluhan warganya dinyatakan positif COVID-19.
Pihak Kecamatan Cipayung mengatakan puluhan warga ini diduga terjangkit virus corona.
Usai menggelar silaturahmi saat Hari Raya Idul Fitri lalu.
Sesuai dengan ketentuan Pergub nomor 2 tahun 2020 tentang penanggulangan bencana COVID-19 ini.
Memang lebih baik jika itu dilaksanakan di fasilitas kesehatan pemerintah.
Dan kebetulan kemarin kami ada dapat informasi ada oknum warga yang positif ini tidak taat protokol kesehatan.
Petugas Kecamatan Cipayung rencananya akan melakukan penyemprotan disinfektan rutin.
Ke setiap sudut permukiman warga guna mencegah.
Penyebaran lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.